Saudara, Dewan Pers menggelar pelatihan jurnalistik dan uji kompetensi wartawan.
Pada 25 sampai 27 April di Jakarta.
Diikuti oleh 162 wartawan dari berbagai media.
Hampir seluruh peserta dinyatakan kompeten.
Bertempat di Hotel Sultan Jakarta.
Pelatihan jurnalistik dan uji kompetensi wartawan yang difasilitasi oleh Dewan Pers.
Rampung digelar pada Sabtu sore.
Dari 162 peserta yang mengikuti uji kompetensi jenjang muda dan madya,
Hampir 100% dinyatakan kompeten.
Anggota Dewan Pers sekaligus Ketua Komisi Pendidikan dan Pengembangan Profesi Pers.
Tri Agung Kristanto menyatakan setelah digelar di Medan dan Jakarta,
Pelatihan jurnalistik dan uji kompetensi wartawan akan berlanjut di 27 kota lainnya.
Dengan menggandeng 14 lembaga uji.
Harapannya semua target itu bisa tercapai.
Tetapi yang lebih penting sebenarnya adalah menjalankan amanat undang-undang pers.
Yang menyatakan pasal 15 adalah bagaimana Dewan Pers bersama dengan masyarakat pers.
Termasuk organisasi perusahaan pers.
Organisasi wartawan atau jurnalis atau pewarta.
Kemudian lembaga pendidikan yang terkait dengan jurnalistik atau pers.
Itu mewujudkan betul-betul kualitas dari jurnalis, pewarta, wartawan di Indonesia yang terus naik kualitasnya.
Sehingga kemudian pada hasil ujungnya adalah menghasilkan karya jurnalistik yang berkualitas.